Dua rangkaian pertama kereta Mass Rapid Transit MRT telah tiba di Indonesia.
Maret 2019, MRT menargetkan sudah dapat beroperasi di jalur fase 1.
Jurusan Lebak Bulus Bundaran HI.
Secara keseluruhan ada 16 rangkaian MRT yang didatangkan dari Jepang.
Ada 14 rangkaian yang beroperasi.
Sementara dua rangkaian MRT disimpan sebagai kereta cadangan.
Nantinya, ke-14 rangkaian itu akan beroperasi di jalur fase 1.
Yang dimulai dari Lebak Bulus sampai Bundaran HI.
Seperti apa tanggapan masyarakat tentang beroperasinya MRT di Indonesia?
Kalau menurut saya bagus ya, mudahan bisa ngurangin kemacetan, jadi juga banyak pilihan transportasi kan. Kebetulan saya juga pengguna busway, selalu kereta, selalunya penuh, banyak sampai berdesak-desakan kalau ada banyak.
Pilihan mungkin bisa lebih nyaman ya. Bagus sih, MRT kan panjangan dari Mass Rapid Transit.
Otomatis dia bakal mempercepat alat transportasi kita di Jakarta kan.
Nah, itu setidaknya bisa membuat Jakarta biar cepat lebih terurai lah kemacetannya.
Menurut saya sih keren banget sih, bisa mengurangi kemacetan itu.
Terus juga kayak kita kayak negara-negara maju sih gitu.
Jadi keren lah kan menurut.